Halo, selamat siang. Anda menyaksikan program Pulang Kampung Go Mudik Update bersama saya Reza Helmi.
Dan kita akan perbarui informasi terkait arus balik Lebaran di Karawang, Jawa Barat.
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan Reza Siregar.
Reza, selamat siang. Bagaimana pantauan Anda arus lalu lintas di sana pada hari ini?
Dan juga dapat saya sampaikan rekayasa lalu lintas dapat diterapkan oleh Polsek Karawang Kota.
Di beberapa persimpangan, yaitu salah satunya di tempat saya melaporkan.
Laporkan saat ini yaitu di jalan atau di persimpangan lampu merah KPUD Karawang.
Di mana di pertigaan ini untuk jalur-jalur ada 3 jalur yang ditutup begitu.
Jadi untuk masyarakat yang berasal dari arah Bekasi ataupun Jakarta.
Jika mereka ingin menuju ke pusat kota Karawang.
Nantinya mereka harus berbelok ke kiri dan nantinya berputar di Bundaran Kepuh.
Dan untuk masyarakat yang berasal dari pusat kota Karawang.
Jika mereka ingin berbelok untuk ke Jalan Kelari.
Mereka harus berputar di Kedung Waringin.
Dan yang Anda lihat di belakang saya ini adalah kendaraan-kendaraan.
Yang bergerak langsung dari Jalan Kelari.
Di mana di Jalan Klari tersebut adalah buangan kendaraan-kendaraan.
Yang keluar dari exit tol, terutama yang paling terdekat adalah exit tol Karawang Timur.
Jika dapat Anda lihat, ini kendaraan-kendaraan yang melintas pada hari ini di jalur Pantura.
Didominasi oleh kendaraan-kendaraan roda 2.
Di mana sebenarnya pemerintah juga menghimbau untuk masyarakat tidak mudik atau.
Arus balik menggunakan kendaraan roda 2.
Namun kenyataannya memang banyak sekali masyarakat yang masih menggunakan kendaraan roda dua.
Kemarin saat kami berada di lokasi yang sama terjadi beberapa kali kecelakaan.
Kendaraan yang melibatkan sepeda motor.
Namun hingga hari ini, pada hari ini tepatnya data yang kami dapatkan dari Dinas Perhubungan Karawang Kota.
Ini belum ada kecelakaan yang terjadi.
Namun kami juga terus menghimbau kepada masyarakat yang melakukan arus balik.
Menggunakan sepeda motor untuk tetap mematuhi aturan lalu lintas yang berlaku.
Seperti menggunakan helm lalu juga menaiki kendaraan sesuai kapasitasnya.
Dan juga mengakselerasi kecepatannya sesuai dengan anjuran yang berlaku.
Dan selain di persimpangan simpang lampu merah KPUD Karawang.
Polsek Karawang Kota juga melakukan beberapa rekayasa lalu lintas.
Di antaranya adalah di Simpang Pendai.
Dan juga untuk di pusat-pusat kota Karawang sendiri.
Diberlakukan pemantauan begitu di beberapa titik.
Seperti di Johar, di RMK.
Dan juga di persimpangan Ciplas.
Karena memang titik-titik tersebut biasanya terjadi aglomerasi masyarakat Karawang.
Karena memang kemarin saat Kapolri berkunjung juga ke kilometer 72 Cikampek,
Kapolri Listio Sigit Prabowo sempat mengatakan bahwa harus mewaspadai.
Jalur-jalur arteri seperti Pantura Karawang.
Karena memang kita tidak dapat memprediksi kapan saja.
Akan ada keramaian di jalur arteri.
Karena memang jika kita berbicara mengenai titik-titik kemacetan atau titik-titik keramaian.
Pantura ini biasanya terjadi karena ada persimpangan-persimpangan kecil.
Ataupun U-turn untuk putar balik, Reza.
Dan untuk mengantisipasi hal tersebut,
Polsek Karawang Kota juga turut menutup persimpangan tersebut dan juga U-turn.
Sejak tanggal 13 April kemarin.
Hingga 1 atau 2 hari setelah arus balik periode kedua selesai.
Yaitu tepatnya pada tanggal 2 atau 3 Mei 2022.
Baik, dan pastikan juga ketika ingin balik ke tempat asalnya, para
Juga pastikan bahwa kendaraan serta pengemudinya dalam kondisi prima.
Terima kasih produser lapangan Reza Siregar melaporkan dari Karawang, Jawa Barat.
Demikian Pulang Kampung Go Mudik Update hari ini.
Setelah ini Anda bisa menyaksikan program CNN Indonesia Happening Now.
Saya Reza Helmi pamit, selamat siang, sampai jumpa.